Lima parpol peserta pemilu 2019 yang tidak melampaui parliamentary threshold.
Lalu kemudian seperti yang kita sudah ketahui bersama yang tadi juga sudah Anda sebutkan.